Pengadaan mobil dinas baru bagi Gubernur dan Wakil Gubernur Sumatera Barat ramai diperbincangkan.
Oleh warganet. Bahkan sejumlah pihak, sejumlah warganet ini juga mempertanyakan sebenarnya.
Urgensi pembelian mobil dinas baru di masa pandemi itu apa sih? Nah, untuk membahasnya sudah ada.
Rosail Ahyari, Kabiro Umum Setda Pemerintah Provinsi Sumatera Barat. Kemudian ada pula
Pengamat kebijakan publik Bapak Trubus Rahadiansyah. Selamat malam Bapak-Bapak.
Selamat malam, saya akan pertama ke Pak Rosail terlebih dahulu karena sebelumnya kita sudah
Berupaya untuk menghubungi Pak Gubernur, tapi kemudian mengarahkan untuk ke Pak Rosail. Pak,
Ini anggarannya fantastis luar biasa senilai sekitar 2,9 miliar rupiah. Sejumlah pihak kemudian.
Mempertanyakan apa sih urgensinya dari pengadaan mobil dinas ini?
Memang remnya blong, tapi apa tidak bisa diperbaiki saja sampai harus beli mobil baru? Silakan, Pak.
Terima kasih, Bu. Jadi yang pertama, sebagaimana tadi juga sudah diantarkan bahwa pemerintah Provinsi Sumatera
Barat pada saat ini salah satunya adalah fokus untuk melakukan pengelolaan untuk penanganan.
Pandemi COVID-19. Anggaran kita sudah dilakukan pembahasan, jadi hal-hal yang mungkin tidak fokus.
Ke arah sana sudah dilakukan refocusing, termasuk anggaran pengadaan kendaraan dinas ini.
Sendiri. Jadi kepala daerah dalam hal ini adalah gubernur dan wakil gubernur dalam peraturan.
Perundang-undangan disediakan fasilitas penunjang pekerjaan, yaitu berupa kendaraan. Nah, kemudian.
Kita melakukan cara yang paling efisien mungkin dan sehemat mungkin untuk mengadakan kendaraan.
Yang layak. Apa urgensitasnya? Bahwa urgensitasnya sebagaimana juga sudah disampaikan oleh Bapak Gubernur.
Bahwa kendaraan kita yang lama tersebut sudah dalam keadaan yang tidak optimal sama sekali, bahkan sudah sampai kepada taraf bisa ada potensi risiko di situ.
Yaitu Bapak Gubernur mungkin sudah kita dengar bersama menyampaikan bahwa ketika dalam melaksanakan kegiatan beberapa kali kebakaran itu mengalami masalah dan sudah dilakukan perbaikan.
Sesungguhnya Bapak Gubernur ketika awal menjabat bulan Februari itu sudah tidak hendak untuk disediakan kendaraan tersebut.
Tetapi ketika dalam melaksanakan bahwa kendaraan yang digunakan sebelumnya itu tidak bisa menunjang kegiatan beliau.
Sementara kita mengetahui bahwa semakin hari semakin kondisi dalam penyelenggaraan pemerintahan kedudukan beliau sebagai gubernur dan wakil gubernur membutuhkan kehadiran beliau dalam kegiatan-kegiatan.
Dan di Provinsi Sumatera Barat ini mungkin ada keunikannya, yaitu baik itu dari utara ke selatan ataupun barat ke timur itu membutuhkan kendaraan yang cukup baik.
Nah, kendaraan yang kita sediakan ini sesuai dengan arahan beliau itu yang paling minimal.
Artinya beliau sesungguhnya kan punya hak menurut peraturan perundang undangan untuk menggunakan jeep dengan kapasitas silinder sebesar 4.200 kalau tidak salah.
Tetapi kita menggunakan.
Untuk menggunakan kendaraan yang paling bawah di tipe Jeep itu.
Itulah kira-kira apabila dikatakan bahwa ini tidak apa misalnya ditanyakan urgensitasnya, malahan bahwa pengadaan kendaraan ini untuk menunjang pelaksanaan tugas beliau memimpin penanganan masalah pandemi COVID-19 ini.
Oke, itu tadi dari Pak Rosail. Saya akan ke Pak Trubus. Pak Trubus,
Tadi kita sama-sama sudah mendengarkan.
Bahkan gubernur juga menyatakan akan lebih efektif dan juga akan lebih baik nanti kinerjanya jika ada mobil baru.
Nah, kalau dari kacamata Pak Trubus, apakah ini kemudian wajar dan etis dilakukan di masa pandemi?
Seberapa mendesak sih sebenarnya keberadaan mobil baru ini?
Iya, menurut saya ini satu kebijakan yang ya tidak etis dan belum mendesak juga.
Karena apa? Karena memang situasinya situasi pandemik di mana.
Sehingga segala sesuatunya harusnya difokuskan kepada kepentingan kepentingan untuk penanganan COVID.
Perlu diketahui bahwa instruksi Menteri Dalam Negeri nomor 15 kalau kita lihat sejak ppkm darurat diterapkan itu kan jelas di situ ada refocusing juga gitu kan.
Refocusing, pemangkasan anggaran untuk keperluan-keperluan penanganan COVID.
Dan di dalam instruksi Menteri Dalam Negeri nomor 21 misalnya, juga di situ untuk penanganan bansos lah, setidaknya untuk bansos.
Sehingga menurut saya apa pun itu alasannya, meskipun itu hak memang di dalam peraturan pemerintah itu 109 itu memang ada.
Tetapi itu hak itu kan bisa ditolak.
Karena ada daerah lain misalnya Pasuruan itu Pemkot itu akhirnya menunda dulu gitu.
Karena memang masih bisa dilakukan cara lain di mana kemudian pembelian itu bisa dilakukan penundaan.
Jadi menurut saya ini hal yang penting itu.
Yang kedua ya tentu di sini menunjukkan memang aspek transparansi menjadi penting.
jadi di mana
jadi di mana
Di mana?
Kemudian Pemprov Sumatera Barat ini harus transparan menjelaskan kepada publik mengenai kondisi ini.
Meskipun pemilihannya sudah 2 bulan yang lalu.
Tetapi kan persoalannya kemudian menjadi polemik di masyarakat karena situasi extraordinary.
Sehingga segala sesuatunya harus melalui aspek transparan.
Yang kedua dan ketiganya tentu ada aspek ini akuntabilitas publik, pertanggungjawaban publiknya seperti apa.
Meskipun itu ada alasan dipakai untuk kegiatan dalam penanganan COVID.
Tetapi saya rasa itu juga apa.
menurut saya juga berlebihan dalam arti apa?
Memang ini harus dilakukan upaya upaya, misalnya kalau misalnya masih bisa diservis, kenapa nggak diservis saja kan gitu.
Jadi inilah logika-logika publik yang harus dipahami.
Memang ini persoalan kemudian soal sense of crisis lah kira-kira gitu.
Jadi kepedulian situasi ini yang memang membutuhkan perhatian di mana COVID ini sekarang situasinya di beberapa daerah sedang naik terus.
Sehingga di sinilah kepala daerah perlu memahami situasi.
Yang ada terjadi, yang ada di dalam masyarakat itu.
Saya rasa itu, Mbak.
Oke, Pak Trubus.
Pak Rosail, di mana nih sense of crisisnya dari pemerintah Provinsi Sumatera Barat di masa pandemi seperti saat ini?
Apakah tidak ada opsi lain untuk kemudian bisa menunda terlebih dahulu pembeliannya?
Lalu anggarannya dialihkan untuk penanganan COVID yang lain.
Ya, jadi tadi saya sudah menyampaikan juga bahwa apa.
Misalnya sense of crisis tersebut bukan bisa dikatakan bahwa dengan membeli itu kita tidak mempunyai sense of crisis.
Bahkan apa yang disampaikan oleh Pak Trubus tadi, kita sudah melakukan refocusing anggaran.
Nah, mungkin kalau dalam ilmunya kita juga melakukan penghitungan dalam memformulasi.
Kalau ini sebuah kebijakan publik, ketika memformulasinya sudah kita lakukan penghitungan dan sebagaimana perintah dari Pak Gubernur.
Bicara diambillah.
Pilihan yang paling sederhana dan kemudian membutuhkan biaya yang sangat rendah.
Nah, kalau ini tidak kita lakukan, malah pelaksanaan tugas beliau sebagai gubernur dan wakil gubernur.
Kurang optimal dalam melaksanakan penanganan pandemi COVID ini sendiri.
Nah, kita di dalam menyelenggarakan pemerintah Provinsi Sumatera Barat ini.
Menyelenggarakan itu sendi-sendi pemerintahan yang baik itu seperti transparan dan akuntabel segala macam.
Pengadaan kendaraan ini bisa diakses siapa saja informasi.
Dan diketahui oleh publik.
Bisa dilihat di dalam semua sistem informasi yang memang sudah di dalam publik kita itu disediakan. Baik, Pak Rosail.
Informasi tersebut. Pak Rosail berkali-kali nyatakan bahwa ini akan menunjang kemudian kinerja dari gubernur dan wakil gubernur.
Apa memangnya yang dijanjikan atau target apa yang bisa diumumkan kepada publik bisa dicapai jika mobil baru ini dibeli?
Seperti apa kemudian target penanganan pandemi yang bisa dinyatakan kepada warga Sumatera Barat?
Iya, jadi kalau dengan kendaraan yang lama itu dengan keterbatasannya.
Mungkin pernah kita dengar bahwa beberapa kali mengalami masalah di pengeremannya tersebut.
Kemudian Bapak Gubernur terkendala untuk beraktivitas.
Bahkan suatu kali mungkin beliau tidak menyampaikan secara gamblang, itu beliau pasti menggunakan kendaraan yang lain.
Berapa kali, sudah dua kali kita meminjam kendaraan yang lain.
Namanya tidak optimal.
Sehingga kalau dengan tersedianya kendaraan ini, alhamdulillah itu beliau bisa mengakses semua kabupaten kota kita.
Provinsi Sumatera Barat ini kan bentangannya itu luar biasa.
Jarak dari satu tempat ke tempat yang lainnya luar jauh.
Jadi medannya juga begitu.
Kalau misalnya beliau dari ibu kota provinsi itu menuju ke kabupaten kota.
Jaraknya luar biasa dengan medan yang membutuhkan ketersediaan kendaraan yang optimal seperti.
Jadi kalau dikatakan apa dampaknya terhadap pengadaan kendaraan ini?
Setelah diadakan kendaraan ini, aktivitas beliau tidak terganggu lagi dengan masalah kendaraan itu.
Oke, berarti bisa dinyatakan secara tidak langsung bahwa pemerintah Provinsi Sumatera Barat nanti berkomitmen menurunkan angka COVID ya.
Kalau sampai ada jadi mobil dinas barunya ini.
Untuk itu butuh banyak indikator ya.
Kalau untuk penunjang kerja ini kan salah satu dari arah ke sana.
Itu kalau dihitung betul ya tentu ada kontribusinya arah sana gitu.
Pak Trubus, mendengar jawaban tadi.
Tadi saya coba tanyakan apa kira-kira dampak signifikan yang bisa dihasilkan.
Jika memang harus ada mobil baru, katanya mobilitas gubernur dan wakil gubernur ini akan bisa lebih baik gitu.
Terutama dalam penanganan COVID.
Tapi ternyata tadi sudah dijawab oleh Bapak Rosail seperti itu.
Tanggapannya Pak Trubus?
Ya, menurut saya memang apa.
Dijadikan apa namanya argumentasi gitu ya.
Argumentasi bahwa ini dalam rangka menunjang kinerja gubernur dan wakil gubernur.
Nah, ini kan persoalannya tadi akuntabilitas publik kan gitu.
Jadi tentu ini persoalannya kemudian bagaimana kinerja itu ditunjukkan nantinya.
Artinya karena ini situasinya extraordinary, berarti ukurannya ada ukuran bagaimana tingkat persoalan penularan.
Bagaimana tingkat pengendalian dan sebagainya, itu yang harus dilakukan.
Di samping itu, persoalan persoalan terkait dengan COVID ini misalnya soal isoman.
Itu penanganannya seperti apa kan gitu.
Jadi kemudian rumah sakit ini ketersediaan untuk ruangan itu bagaimana, misalnya yang kaitannya dengan ICU.
Karena ledakan COVID ini kan bisa saja dalam situasi tertentu itu meledak secara dahsyat gitu.
Situasinya horor gitu.
Jadi menurut saya ini juga menjadi pertimbangan.
Nah, yang lainnya dalam hal ini tentu Pemprov itu dalam.
Juga harus memikirkan bagaimana situasi yang ada di masyarakat MBR, masyarakat berpenghasilan rendah gitu.
Apakah misalnya bansos bansos itu sudah nyampe atau sudah kalau bisa bisa ditambah.
Karena misalnya kalau bansos ini kan sumbernya satu dari APBN, yang kedua kan dari APBD salah satunya.
Nah, APBD ini apakah sudah bisa diberikan kan gitu, sehingga melakukan refocusing refocusing.
Sehingga dana yang hasil refocusing maupun pemangkasan itu bisa dialihkan untuk pemberian bansos kepada masyarakat.
Yang terdampak, karena mengingat masyarakat yang terdampak ini kan jumlahnya tambah banyak, tambah banyak.
Saya pikir itu juga menjadi fokus juga harusnya gitu ya.
Sehingga kalau misalnya kinerja itu nanti menjadi ukuran.
Maka menurut saya di sinilah ukurannya nanti harus dibuktikan gitu.
Publik artinya masyarakat Sumatera Barat dan pada umumnya juga akan melihat bagaimana.
Apakah penanganannya nanti dengan kendaraan yang ada ini bisa istilahnya sukses lah kira kira gitu, berjalan lancar.
Ya, kita tentu berharap positif.
Dalam arti bahwa optimis bahwa.
jadi bahwa optimis bahwa covid itu akan tertangani
Namun demikian karena situasi pandemi, situasi extraordinary ini.
Persepsi publik dan emosi publik kan juga harus dijaga kan.
Dalam arti bahwa bagaimana Pemprov itu menjaga hubungan baik relasi antara pemerintah daerah dengan masyarakat.
Atau kolaborasinya kan harus dibikin sedemikian rupa ya.
Dalam arti bahwa mereka masing-masing saling memberikan hal yang positif untuk dalam hal penanganan COVID.
Di samping itu yang terakhir mengenai pengawasan.
Nah, ini juga menjadi tugas Kemendagri juga dalam hal ini.
Jangan sampai ini nanti terulang kembali.
Di mana kemudian hal hal yang sifatnya pembelian pembelian yang memang belum dibutuhkan.
Nah, ini juga harus ada pengawasan lah.
Pengawasan dari Kementerian Dalam Negeri ya.
Karena memang itu ada di kewenangannya.
Jadi saya ini juga hal yang penting karena itu adanya kasus ini juga bisa menjadi entry point untuk pembenahan di tempat lain.
Karena seperti saya sebutkan tadi, misalnya di Pasuruan.
Pemprov-nya ternyata tidak melakukan pembelian dan bisa melakukan penundaan.
Dengan memperhitungkan kondisi yang ada di masyarakat Pasuruan.
Misalnya itu kan sebagai contoh kan bisa.
Nah, dengan demikian tentu daerah lain juga ada yang mengambil langkah langkah seperti itu.
Ini menurut saya karena persoalannya kan persoalan bagaimana kita sense of crisis itu dalam bentuk konkret.
Konkretnya adalah bagaimana kita melakukan langkah-langkah di tengah pandemi COVID ini khususnya.
Nah, yang paling penting juga mengenai nakes, jadi nakes Sumatera Barat ini.
Kan gitu. Baik, Pak Trubus. Termasuk juga ini kebutuhan-kebutuhan sehari-harinya.
Saya rasa itu juga menjadi penting juga, Mbak, menurut saya.
Menjadi sorotan ya, Pak.
Karena kalau kita bicara soal anggaran atau pengadaan ini juga dilakukan oleh sejumlah daerah.
Di antaranya yang terakhir kemarin sempat heboh juga anggota DPRD Tangerang sempat menganggarkan pakaian dinas baru.
Dan itu juga menjadi pertanyaan terkait dengan sense of crisisnya di mana.
Jadi banyak pihak mempertanyakan nih Pak.
Empatinya ada di mana sebenarnya para pejabat-pejabat ini?
Pak Trubus ingin menanggapi hal tersebut?
Ya, menurut saya memang ini empatinya harusnya dibuktikan dengan bagaimana itu melakukan penundaan penundaan gitu.
Dalam hal termasuk kategori pembelian mobil atau pengadaan untuk baju dinas yang jumlahnya sangat sangat sangat fantastis itu.
Dan itu mengundang cemburuan publik, mengundang bagaimana persepsi publik menjadi emosi.

jadi karena memang situasi ini situasi pandemi ini

Betul betul harus hati hati karena masyarakat kita ya namanya situasi yang sedang sakit gitu ya.
Sedang apa namanya emosi, ya kita harus pahami bahwa empati itu menjadi yang harus diutamakan gitu.
Karena kalau tidak, ini akan banyak itu ya di beberapa daerah itu APBD APBD itu sering kali lolos dari pengawasan.
Kemudian di situ nilainya menjadi sangat fantastis, sangat luar biasa, dan itu terjadi berulang ulang.
karena itu menurut saya ini memang dalam ini

dalam hendak melakukan pernyataan lingkungan impo geng bagian tinggi sabrina yang di mana ada hartja

ketika ada pelanggaran pelanggaran seperti itu

yang tempat lain bentuk pengadaan

Lainnya lagi lah ini kan beruntung-untung kan.
Jadinya seolah sesuatu.
Segala sesuatunya menjadi.
Kesan yang muncul di publik itu bahwa APBD itu.
Menjadi hanya untuk keperluan keperluan.
Hal-hal yang lain kan gitu. Jadi kepentingan.
Yang lain. Menurut saya ini juga harus di.
Di ini Mbak, harus dipastikan gitu ya.
Jadi masyarakat itu merasa ada.
Keyakinan, merasa public trust-nya.
Itu tinggi gitu ya. Baik, terima kasih.
Persoalan karena menanganan COVID ini.
Tanpa public trust yang tinggi akan sulit, Mbak.
Karena ini soal kolaborasi. Bagaimana
Masyarakat mau patuh kalau pemimpinnya sendiri?
Atau kepala daerah yang diikuti.
Itu sendiri juga tidak.
Taat aturan yang ada. Saya rasa itu, Mbak.
Terima kasih banyak Pak Trubus dan juga.
Pak Rosail yang sudah bergabung bersama kami.
Malam hari ini di CNN Indonesia Connected.
Terima kasih atas.